Berani banget ya lo deket-deket sama pacar gue.
Gak usah sok belaga polos deh.
Lo pikir gue gak tahu? Lo habis berduaan sama pangeran di rumah sakit.
Atau mau jadi saingan gue?
Kan gue udah bilangin lo berkali-kali.
Jangan deket-deket sama pangeran.
Pangeran pacar gue.
Gue minta sama lo untuk kali ini lo dewasa.
Jangan mau kepancing sama dia.
Ya apaan sih ngurusin kayak gitu, gak penting banget.
Aja lah.
Eh, tadi si Mel nyariin lo tuh.
Lo ada masalah lagi ya?
Gue ngerasa gak ada masalah sama dia.
Yang udah baikan sama pangeran.
Si Mel cariin lo di koridor selatan tuh. Kayak marah-marah gitu.
Ada apaan sih?
Ada apaan sih, Cit?
Gue juga gak tahu.
Ya, tapi gue gak ada masalah apa-apa sama dia.
Udah gak apa-apa kan?
Tadi pangeran sebut nama lo di parkiran.
Iya, pokoknya ceritanya panjang banget deh.
Intinya, gue sama Pangeran.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Aku
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa

Selamat siang, Pak Alex.
Siang, Bu Rumi.
Alhamdulillah, Pak Alex.
Anak saya sekarang udah baikan.
Ya syukurlah kalau gitu.
Makasih, Pak Alex.
Saya naik dulu ya, Bu ya.
Iya, ini aku udah siapin bahan untuk Bu Nawang jahitkan.
Nah, di dalamnya udah ada modalnya.
Terus kalau ukurannya kan udah masih sama seperti yang dulu.
Oke, nanti saya kerjain ya.
Gimana soal iklan koran kita yang mencari tentang lowongan pekerjaan buat staf keuangan?
Sudah, Bu, sudah saya cek barusan.
Sebenarnya saya tuh lagi pusing banget, Bu Nawang.
Karena perusahaan kita tuh sedang mencari staf baru buat bagian keuangan.
Mungkin Bu Nawang punya.
Teman kerja atau kenalan.
Kalau ada tolong informasikan ke saya ya, Bu Nawang ya.
Nah, ini saya kasih persyaratannya, tolong dibawa aja, Bu Nawang.
Ya udah kalau gitu saya pamit ya.
Makasih banyak ya, Bu Nawang ya.
Angkot lama banget ya, tumben.
Aku baru sadar, gedung kantor ini kan dulu miliknya Mas Jaka ya.
Harusnya gedung ini masih milik kita, Mas.
Dan aku sama Putri.
Akan selalu ngantar makan siang untuk kamu.
Maaf Pak, ada klien yang cari Bapak dan dia marah-marah.
Saya juga nggak tahu, tapi dia pengen sekali ketemu sama Bapak. Sekarang menunggu di luar.
Jadi itu kamu yang katanya klien marah-marah sama aku itu?
Dan aku bawain kamu bunga.
Supaya kamu tuh ingat istri.
Nggak kerja terus ya.
Harusnya itu aku yang ngasih kamu bunga.
Eh, Lydia, makasih ya.
Karena kamu udah bantuin aku buat surprise buat Mas Jaka.
Makasih sayang ya.
Jadi jangan lupa pulang ya.
Lain kali aku akan ajak Putri ke sini.
Supaya dia juga bisa mengenang ayahnya.
Ini Pak, berkas keuangannya harus ditandatangani.
Baru sekarang selesainya.
Iya Pak, bagian keuangan sedang kekurangan staf.
Jadi kerja mereka agak lambat.
Coba kamu tolong cari tahu.
Kapan ulang tahunnya Mel?
Ya, baik, Pak.
Ya. Terima kasih, Pak.
Ultah Mel harus berkesan.
Aku akan minta pangeran kasih kado spesial.
Dengan begitu aku yakin.
Kalau Pak Remon pasti.
Makin memperlancar kontrak kerjaku.
Papa gak ingin kamu menderita, Pangeran.
Papa harus terus berhasil dalam bisnis.
Supaya Papa bisa kasih semua yang kamu inginkan.
Jadi gitulah ceritanya.
Kenapa gue gak suka denger cerita Putri soal pangeran?
Aja gak suka.
Rasanya gregetan banget dari ujung kepala.
Sampai ujung kaki ngadepin batu bata.
Lucu banget tau.
Sebenarnya niat ibu itu baik kok.
Dia mau berterima kasih sama gue sama si Batu Bata karena udah nolongin.
Kenapa gue ngerasa.
Kalau Putri bisa baca hati gue.
Tadi gue keceplosan lagi.
Nimpalin suara hati Rizky.
Waktunya jam kuliah saya.
Berani banget ya lo deket-deket sama pacar gue.
Gak usah sok belaga polos deh.
Lo habis berduaan sama pangeran di rumah sakit.
atau mau jadi sayangan di rumah sakit
Kan gue.
Udah bilangin lo berkali-kali.
Jangan deket-deket sama pangeran.